Dan itu tadi pernyataan pers yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo terkait pelonggaran penggunaan masker.
Iya, kalau saya cuma berharap satu hal, pemain kita bisa bermain lepas ya.